Kalau dia memfax balik surat susulan.
Saudara ini gimana toh ya?
Mengeruk keuntungan tuh ya harus.
Saya ini masih mencari tahu, Pak.
Siapa pengirim surat itu?
Ini namanya fitnah, Pak.
Terus terang saya nggak bisa terima.
Ini surat komplain.
Mereka menyatakan kalau saudara itu.
Material bahan bangunan rukon mereka.
Lah iki artinya saudara koruptor.
Ini pasti ada kesalahpahaman, Pak.
Siapa yang salah paham?
Yang tidak paham itu mungkin saudara.
Saudara tidak menyangka.
Kalau sewaktu-waktu pihak klien.
Bisa saja mengecek langsung ke lokasi proyek.
Saya akan segera meluruskan masalah ini.
Saudara harus meluruskannya.
Dan saudara harus membuktikan ketidakbenarannya.
Karena kalau ini memang benar,
Saudara tahu akibatnya.
Dan saya tidak main-main.
Tapi nih kalau sampai bener.
Gue sih gak nyangka.
Soalnya dia kan mukanya alim.
Tiba-tiba dia kongkalikong.
Sama siapa coba?
Jangan ngomong gitu dulu ah.
Belum ada bukti tahu.
Sudah, sudah. Sudah, Mas Imam.
Saya juga nggak percaya kok.
Kalau Mas Imam yang ngelakuin ini.
Saya memang nggak melakukannya, Yu.
saya akan buktikan kalau saya tidak melakukannya
Kalau emang benar Mas Imam nggak terbukti bersalah.
Ini artinya ada orang yang pengen jatuhin satu sama lain.
Dan gak nutup kemungkinan kita bisa kena.
Mendingan kita semua balik kerja lagi.
Berapa kerugian perusahaan kita?
Kalau sampai PT Tunas Grahindo membatalkan kontraknya di tengah jalan.
Ini saya sudah bilang sama supplier untuk.
Memfax ulang order susulannya.
Ini bener-bener udah gak bisa ditolerir lagi. Ah, maaf Pak.
Saya nggak pernah mengirimkan.
Saya nggak salah kirim kan?
Berdasarkan surat ini.
Siapa yang mengirimkan surat fax ini?
Berani memasukkan tanda tangan saya.
Maksud Pak Imam?
Biar ini jadi masalah kami saja di kantor.
Tolong Bapak tarik semua.
Barang yang sudah Bapak kirimkan.
Dan gantikan dengan spek yang sesuai pada surat pertama.
Baiklah, Pak Imam.
Tapi untuk saat ini kan sudah sore.
Tapi akan saya usahakan.
Sepagi mungkin besok saya selesaikan.
Terima kasih ya, Pak.
Oh iya, satu lagi, Pak.
Anggap saja surat susulan ini tidak pernah ada.
Mereka telah menjebakku.
Tapi siapa yang bisa menirukan tanda tanganku?
Papa masih belum terlalu lapar.
Kamu duluan aja, Ki.
Kenapa sih?
Kok kelihatannya kayak lagi galau gitu?
Papa gak kenapa-napa.
Mungkin papa kecapean aja kali kerja.
Raisa jadi kuliah kan?
Ya jadilah sayang.
Kok nanyanya begitu sih?
Soalnya minggu depan tuh udah mulai pendaftaran-pendaftaran, Pa.
Kamu udah tahu belum kamu mau kuliah di mana?
Ya, yang pastinya sih Raisa daftarnya nggak ke satu kampus aja.
Mungkin dua atau tiga kampus.
papa udah nyiapin kan biayanya
ya udahlah pasti sayang kamu
Papa udah.

Ya udahlah pasti sayang, kamu gak usah mikirin ke arah situ deh ya.
Pokoknya insya Allah papa usahain ada.
Alhamdulillah kalau gitu.
Emang kalau papa boleh tahu, biayanya berapa, sayang?
Kamu udah ada gambaran belum?
Kalau untuk pendaftarannya aja.
Beli formula segala macam itu.
Kira-kira setiap kampus 250.
ya udah lah pak
Dan kalau seandainya kamu diterima.
Biaya masuknya berapa?
Kalau menurut temennya Raisa,
Katanya kalau fakultas negeri yang nggak terlalu favorit tuh.
Masih bisa di bawah 20 jutaan.
Yang biasa-biasa aja tuh.
Kita harus nyiapin biaya sekitar.
Sampai 50 jutaan lah, Pa.
Papa keberatan ya?
Mana mungkin papa kamu ini keberatan.
Papa gak nyangka kalau ternyata biaya masuk kuliah zaman sekarang itu mahal banget ya.
Makanya Papa bantu doain Raisa ya.
Mudah-mudahan Raisa bisa keterima di universitas negeri.
Papa pasti akan doakan selalu.
Yang penting kamu belajar sungguh sungguh ya.
Tadi malam mimpi apa?
Mimpi dikejar anjing?
Atau mimpi dipatok ular?
Surat apa ini, Pak?
Buka dulu, lihat dulu.
Pihak manajemen masih berbuat baik sama Anda.
Anda hanya dikasih surat peringatan saja.
Kalau saudara ingin tahu apa yang harus dilakukan selanjutnya, ya tunggu keputusan berikutnya.
Begini ya Pak Indra.
Kalau saya emang bersalah.
Langsung dipecat juga nggak apa-apa, Pak.
Tapi ini kan masalahnya.
Masalahnya saudara sudah jelas.
Si Anton pasti sudah cerita.
Kalau dia memfax balik surat susulan.
Saudara ini gimana toh?
Kalau mau mengeruk keuntungan tuh ya harus bagi-bagi.
Saya ini masih mencari tahu, Pak.
Siapa pengirim surat itu?
Ini namanya fitnah, Pak.
Terus terang saya nggak bisa terima.
Jadi saudara tidak mau menerima surat peringatan tersebut.